Setelah beberapa hari tertunda, petugas Satpol PP DKI Jakarta yang dibantu polisi dan TNI akhirnya menutup diskotik Miles di kawasan Lokasari, Taman Sari, Jakarta Barat, Kamis siang.
Penutupan sempat diwarnai protes dan penghadangan dari pihak manajemen yang menolak mengosongkan diskotik.
Ratusan aparat gabungan Satuan Polisi Pamong Praja, Pemprov DKI Jakarta bersama Polri dan TNI Kamis siang mendatangi tempat hiburan atau diskotik Miles di kawasan Lokasari Taman Sari, Jakarta Barat.
Kedatangan petugas tersebut guna menutup dan menyegel diskotek Miles atas perintah Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Namun, proses penyegelan dan penutupan mengalami sedikit kendala.
Petugas sempat kesulitan menghubungi pihak manajemen diskotik Miles dan terpaksa merangsek masuk.
Pihak manajemen pun memprotes eksekusi penutupan diskotek Miles yang mereka anggap terlalu dipaksakan.
Khususnya, perintah untuk segera mengeluarkan barang-barang dari dalam diskotik.
Meski diprotes, petugas tetap melakukan penutupan dan penyegelan dengan memberi garis polisi Pamong Praja di dalam dan di luar diskotik Miles.
Serta menempelkan surat perintah penutupan dari Pemprov DKI Jakarta.
Pemprov DKI Jakarta telah beberapa kali mengeluarkan surat peringatan kepada manajemen diskotek Miles agar tak ada lagi penyalahgunaan dan peredaran narkoba.
Namun peringatan itu tak digubris.
Pihak manajemen. Apalagi setelah beberapa hari lalu, seorang oknum polisi tertangkap membawa narkoba di diskotek ini.
2 hari sebelumnya, Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama telah memerintahkan kepada Dinas Pariwisata dan Kebudayaan.
Serta Satpol PP DKI Jakarta untuk menutup diskotik Miles.
Pihak manajemen diskotik Nila sendiri telah meminta pengkajian ulang kepada Pemprov DKI Jakarta atas eksekusi penutupan tersebut.
Namun, eksekusi tetap dilaksanakan karena diskotek Miles dianggap telah melanggar Perda Nomor 6 Tahun 2015 Pasal 90.
Tentang tempat hiburan yang digunakan sebagai tempat peredaran narkotika.
Mahardika Prakasa Satya, Jakarta.